Lu secara ya, Kat, muka lu kan ngejual banget buat produk ini. Cocok banget tau.
Emang iya banget teh bawa hoki, laku semua produk. Nggak salah dong gua jadi bintang mendang ratu endorse.
Lumayan banget 14 followers ya kan?
Emang kenapa, Boy? Kenapa Boy nggak boleh sampai celaka?
Oke, lu tahu gimana gue bisa cegat mereka?
Oke. Kebetulan aku juga di daerah sini.
Guys, berangkat. Ada hiburan nih.
Oke, yuk, cabut.
Gue keinget sama Boy. Gue takutnya tuh Reva udah.
Tahu kalau mantan Adriana tuh Boy. Iya bener ya. Itu mereka tahu. Mereka pasti berantem tuh. Reva pasti marah banget sama Boy. Ah, tapi tenang aja lah, Boy.
Jaga diri. Ih, Bebep, ini tuh bukan masalahnya mereka berantem terus adu-adu tojos-tojos gitu. Cuma pikirin deh.
Kalau Reva tahu seandainya Boy itu mantannya Adriana, pasti Reva marah banget kan? Terus dia bisa.
Naik motor kebut-kebutan terus kayak gitu dia bisa bahaya tengah jalan. Aduh, Meli, bukan cuma masalah
Kebut-kebutannya. Tapi bayangin deh kalau misalnya Reva tahu kalau Adriana itu mantannya Boy, banyak hal.
Yang bisa terjadi setelah ini. Terus gimana dong? Eh, kita susul aja deh gimana?
Kita tahu kalau Reva nggak kenapa-napa dan ya semuanya baik-baik aja ya. Ah iya bener banget. Soalnya
Kalau kita susul, seenggaknya kalau emang Reva tahu kalau Boy itu mantannya Adriana, kalau Reva mau.
Marah sama Boy, kita bisa bantu jelasin ya kan? Iya benar. Udah, kita yuk berangkat. Ya Kita langsung ke sekolah Adriana ya. Aduh, ada nggak? Cin, Cin, Cin, Cin, sis, beb. Asal lu tahu, ada pengumuman penting banget. Sakedap deui, Sang Cathy, si primadona akan jadi.
Selama ini kan Bintang endorse kan, endorse.
Asri. Hebat. Ternyata, lu tahu nggak? Si itu yang punya perusahaan itu, si Mr. Fuad. Mr. Fuad? Heeh. Ternyata.
Mereka perusahaan saha atuh? Saha? Perusahaan saha? Sok atuh tebak-tebak buat nangis, tebak-tebak. Aduh, tebak atuh ah. Penasaran saha? E e e e e u u e e e e e i i. Lagu naon eta? Naon ya? Caca.
Hey, Caca Maris. Si Ica. Oh, Ica, Cai, Cai. Cai. Dunia mani sempit pisan. Ya Allah, ketemu lagi sama si Cai. Oh my God. Ketemu pakai perusahaan dia. So small ya. Tapi yang bikin sebel naon? Naon? Si Cai. Si Cai bikin konsep.
Bikin darah mendidih pisan. Kenapa sih? Dia bikin konsep, gue dibikin nenek-nenek sih ya. Banget urang.
Cantik kieu dibikin nenek-nenek. Oh my God. OMG, Katty. Nenek-nenek, secara gue beautiful begini tahu kan? Ih, si Cai teh sentimen ya. Itu sentimen. Ih, sirsak deh. Bisa bayangin nggak kalau gue jadi nenek-nenek? Oh, kenapa sih?
Aya nu seuri nya.
Ganteng, tapi ya lucu juga. Senyum juga nggak boleh, ulah sering, ulah senyum. Iraha eta syutingnya? Syuting. Iya, penasaran, ih saya emang nggak sabar pengen lihat, udah lama aja. Oh, gue juga nggak sabar, sok aku. Sis coba cus. Kita tanya aja sama si Cai. Oke, Lulu dan Arif, ingat ya, besok harus menyediakan semua kebutuhan.
Untuk syuting dan semuanya harus ada. Oke, terus ingat, dan kalau bisa budgetnya harus seminim mungkin.
Karena mulai sekarang.
Berarti kita press kan, Bu?
Yaudah, terima kasih banyak.

Produk gue nih. Angkat aja deh. Hai, halo Cathy. Cai, Cathy sang primadona is calling you.
Nah. Ayo atuh, ulah kerja wae. Kongko-kongko, kumpul-kumpul sama temen-temen. Gua lagi sama.
Isma lagi sama Mayang, sok atuh ke dia. Yuk, ayo atuh dateng. Mau tanya kapan syuting.
Tenang aja, Kat, lagi disiapin kok. Kalau udah ready semuanya kita bisa kok mulai syuting besok.
Udah lu tenang aja, nungguin aja callingan. Cocok. Eh, Cai. Tapi gua wanti-wanti sia euy. Ulah atuh masa.
Pakai gambar gigi untu doang.
Masa gigi gua doang yang mau dipakai secara gitu kan. Aduh, aduh, gua kan cantik, geulis.
Gitu aulah gitu atuh, katanya sahabat, ulah tega teuing atuh ah. Udah lu tenang aja. Kan gue udah
Bilang, lu tuh sahabat gue. Nggak mungkin gue jahatin lu. Secara ya, Kat, muka lu kan ngejual.
Banget buat produk ini. Cocok banget tahu. Bener-bener cai, you know me so well.
Know me so well. Emang iya banget teh bawa hoki, laku semua produk. Nggak salah dong gua jadi.
Bintang mendang ratu endorse.
Ya udah ya, mudah-mudahan semuanya ready. Kita syuting besok capcus, oke? Oke, bye bye Cai. Bye Cai. Aduh gelis.
Jadi ini per semesternya segini?
Jadi masuk kuliah di sini?
Bentar lagi gue jadi mahasiswa di sini.
Ntar lagi gue masuk.
Lo kenapa sih banyak tugas ya?
Mana suruh ngulang semua lagi.
Jadi ya berantakan tugas gue.
Ya kalau lo butuh bantuan gue ya.
Bareng aja mau gak?
Baru datang juga.
Iya nih, aku baru mau ke dalam.
Bisa kebetulan ya?
Tapi jangan bilang kita jodoh ya.
Itu HP baru.
Iya, tadi pulang sekolah aku mampir ke konter beli handphone.
Sekalian aktifin nomor yang lama.
Jadi nomor-nomor lama masih aman semua?
Soalnya kasian juga Abah.
Kemarin aja aku keluar rumah sampai minjem handphonenya Om Dudung.
Kasiannya sama Abah doang, ha?
Sama aku gak kasihan apa?
Kan susah nyariinnya.
Manggilnya masih AA.
A itu kan kalau di bahasa Sunda itu artinya kakak.
Terus kalau ade apa?
Ya udah, berarti aku juga manggilnya Neng ya.
Iya deh Mondi.
Tapi rasanya beda ya.